Mungkin sebelum saya beralih ke yang lain, mungkin saya diberi kesempatan buat senior saya Pak Sambo yang mulia.
Pertanyaan saya ke Pak Sambo, kenapa kami harus dikorbankan dengan masalah ini?
Itulah curahan hati AKBP Ridwan Soplanit, salah satu saksi yang dihadirkan dalam sidang lanjutan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Sidang lanjutan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa pagi beragendakan mendengarkan keterangan para saksi untuk terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Ridwan Soplanit merupakan mantan Kasat Reskrim Polres Metro Jaksel yang dicopot dari jabatannya dan mendapat hukuman demosi 8 tahun.
Ia juga sempat ditahan selama 30 hari di Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Semua hukuman itu didapatkannya karena mengikuti perintah seniornya, Ferdy Sambo.
Dia dianggap tidak profesional dalam melakukan penyidikan kematian Brigadir Yosua.
Dalam kesaksiannya, Ridwan yang tinggal di dekat rumah Sambo mengaku tidak mendengar adanya suara tembak-menembak karena dirinya tengah tertidur.
Dirinya baru tiba di TKP karena dihubungi untuk mempersiapkan olah TKP.
Saat olah TKP, Sambo menjelaskan kepadanya bahwa terjadi tembak-menembak.
Ridwan Soplanit juga menceritakan kesalahan prosedur yang dilakukan mantan Wakil
B Biro Paminal Propam Polri AKBP Arif Rahman.
Sebab berita acara interogasi kronologis yang diberikan Arief dilakukan tanpa mendengarkan langsung keterangan dari Putri Candrawathi.
Menurut Arief, saat itu hal tersebut merupakan perintah langsung dari Sambo.
Gambarkan apa sih yang kalian apa yang dirasakan oleh Polres Jakarta Selatan pada saat itu?
Ya, karena kita berhadapan dengan seorang Kadif Propam yang mulia.
Kemudian Kadif Propam dan kita melihat memang dari awal dari TKP kan perangkat dari Propam juga sudah ada di dalam permasalahan ini juga mereka berada di situ.
Sehingga memang yang kita bayangkan memang kita di dalam pengawasan Kadipropam dengan Propam Mabes.
Seperti itu, Yang Mulia.
Terburuknya kalau saudara tetap menolak dan tidak itu apa sih?
Selain saudara dicopot apalagi?
Ridwan juga menceritakan dirinya merasa tertekan selama melakukan olah TKP lantaran orang-orang Sambo memperhatikan setiap proses penyidikan.
Seharusnya saat olah TKP, lokasi kejadian harus bebas dari orang-orang selain petugas penyidik.
Selain Ridwan, sidang juga mendengarkan kesaksian pelaksana olah TKP, AKP Rifraizal Samuel.
Dalam keterangannya, Rifraizal menyatakan banyaknya senior mereka yang merupakan teman-teman Sambo di TKP.
Namun mereka tidak berani menegur karena takut.
Rifraizal juga menceritakan terdapat sejumlah kejanggalan antara kondisi jenazah dengan keterangan dari ketiga saksi, yakni Bharada E, Ricky Rizal, dan Kuat Ma'ruf.
Seperti HP dan dompet Yosua yang tidak ditemukan. Selain itu, Richard tidak mengalami luka.
Yang kedua terkait posisi senjata HS yang informasinya saat itu adalah milik Joshua.
Berada di posisi sebelah kiri dengan posisi almarhum menghadap ke sebelah kanan. Akan.
Tetapi saya tanyakan kepada rekan-rekan, kami tanyakan kepada rekan-rekan ajudan bahwa yang bersangkutan ternyata tidak kidal.
Saudara tanya kepada siapa dari bahwa
Apa yang bersangkutan tidak kidal.
Kepada Richard yang mulia.
Jadi memang saya tanyakan kepada Richard, saya arahkan Richard untuk memperagakan.
Setelah menjadi pelaksana olah TKP kasus Sambo, dirinya dicopot dari jabatannya dan didemosi selama 2 tahun.
Selain AKBP Ridwan dan AKP Rifraizal, sidang lanjutan Selasa pagi memanggil 10 saksi yang terdiri dari anggota polisi dan juga sipil.
Namun salah satu saksi yakni ex-Kabag Gakum Provos Polisi Kombes Susanto Haris tidak menghadiri sidang.
Tim Liputan CNN Indonesia.